Saudara saksi, saudara tadi mengatakan tidak ada unsur pemerintah yang hadir dalam acara TOT itu, benar ya?
Pada awal permohonan saudara menyatakan itu?
Kami tidak.
Tadi saya mencatat ini keterangan saudara tadi.
Biar dijawab dulu yang mulia, Saudara Sahrullah.
Silakan, apakah ada unsur pemerintah yang hadir dalam acara itu?
Kami tidak mengundang unsur pemerintah.
Oh baik. Tapi Pak Moeldoko hadir dalam acara itu?
Beliau hadir sebagai unsur TKN.
Baik, saudara tahu Pak Moeldoko saat ini dan pada bulan Februari tanggal 20 dan 21 Februari itu.
Beliau sedang menjabat sebagai Kepala Staf Kepresidenan.
Saya kurang tahu.
Nggak tahu, oke, baik.
Saudara tahu Pak Ganjar Pranowo saat pada acara itu adalah Gubernur Jawa Tengah?
Saudara penanggung jawab acara itu, saudara minta enggak kepada Pak Moeldoko atau Pak Ganjar surat cuti dari pimpinannya untuk hadir dalam acara itu?
Ya, ini dijelaskan dulu apa kapasitas saudara untuk sebagai penanggung jawab daripada acara itu.
Atau ada lagi yang bertanggung jawab mengenai siapa siapa yang hadir dan yang bertanggung jawab mengenai orang orang yang hadir?
Persoalan teknis administratif termasuk surat izin cuti dan lain-lain, ada desk sendiri yang mengurusi soal itu.
Jadi bukan urusan saudara?
Ya, saya lebih banyak dimintai keterangan soal materi.
Baik. Baik, ada desk lain yang mengurus.
Tapi pernahkah saudara
Mungkin membaca atau dilaporkan tentang bahwa kedua tokoh tersebut ada cuti dari atasannya dan untuk dalam rangka menghadiri acara khusus TOT untuk saksi-saksi 01, pasangan 01.
Tidak sejauh itu.
Tidak sejauh itu maksudnya tidak ada laporan itu?
Saya tidak pernah menanyakan soal itu.